Sementara itu, pasca Lebaran, antusiasme warga untuk menjenguk keluarga di Rutan Kelas 1 Makassar melonjak.
Membludaknya penjenguk membuat rutan meningkatkan penjagaan untuk memastikan keamanan.
Di momen Lebaran, pengunjung Rutan kelas 1 Makassar membludak.
Petugas pun mencatatkan peningkatan jumlah pembesuk lebih dari 5.000 orang di hari pertama dan kedua Lebaran.
Sebanyak 1.800 warga binaan mendapatkan kunjungan dari keluarganya.
Mereka datang merayakan Lebaran di rutan dengan membawa makanan khas Idul Fitri.
Untuk memastikan keamanan warga binaan, pihak rutan menambah penjagaan dan mengubah alur penjengukan agar lebih tertib dan aman.
Sebelumnya memang sudah kami antisipasi bahwa dengan memberikan pelayanan yang maksimal.
Kemudian alur kunjungan pun harus kami tempatkan beberapa pos, dalam arti pada saat mereka keluar harus kami lakukan pemeriksaan.
Bahkan pemeriksaan terkait tanda pengenal ataupun stempel itu ada 3 tempat untuk memberikan rasa aman dan nyaman serta tidak terjadi apa-apa nantinya.
Di Lapas Kelas 1 Cipinang juga membuka kunjungan keluarga warga binaan di momen Lebaran kedua Idul Fitri di Lapas Kelas 1 Cipinang Jatinegara, Jakarta Timur.
Isak tangis dan suasana haru mewarnai pertemuan para warga binaan dengan sanak keluarganya.
Agar bisa menjenguk, pihak keluarga diberikan tiket antrean serta diperiksa barang bawaannya untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Waktu kunjungan juga dibatasi 30 menit agar.
Tidak terjadi penumpukan di kawasan lapas.
Warga binaan mengaku senang dapat bertemu kembali dengan keluarga.

Layanan kunjungan pas di hari Lebaran, karena saya bisa bertemu dengan keluarga saya dan saya sangat senang sekali dengan apresiasi buat petugas di sini.